Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Wakil Presiden.
Republik Indonesia beserta Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Para Menteri Kabinet Kerja,
Yang saya hormati Panglima Tentara Nasional Indonesia.
Beserta para kepala staf angkatan.
Yang saya hormati, yang saya banggakan, segenap prajurit TNI.
Beserta seluruh keluarga besar Tentara Nasional Indonesia.
Para tamu undangan dari negara-negara sahabat,
Hadirin sekalian yang saya muliakan.
Di hari yang berbahagia ini,
Dengan penuh rasa bangga.
Kita berkumpul di sini untuk merayakan.
Hari ulang tahun TNI yang ke.
Dengan penuh rasa bangga.
Kita menyaksikan nantinya kehebatan angkatan bersenjata kita.
Yang berada di hadapan kita semuanya.
Dan dengan penuh rasa optimisme.
Bahwa TNI akan menjadi angkatan bersenjata.
Yang semakin disegani oleh negara-negara lain.
Yang akan menjadi kekuatan besar di regional.
Dan dengan penuh keyakinan saya percaya.
Bahwa TNI akan selalu.
Dalam menjaga.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Oleh karena itu,
Pada kesempatan yang membanggakan ini,
Saya ingin menyampaikan.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas profesionalisme TNI yang terus meningkat.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas komitmen seluruh jajaran TNI.
Dalam memegang teguh sumpah prajurit.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas dedikasi para prajurit.
Dalam menjalankan tugas-tugas berat yang penuh resiko.
Dan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Atas peran sentra TNI dalam menjaga NKRI.
Dan menjaga kewibawaan negara.
Para prajurit TNI yang saya banggakan,
Hadirin yang saya muliakan.
Saya ingat pesan Jenderal Besar Sudirman.
Tentang jati diri TNI.
Dan bahkan semakin relevan.
Untuk masa kini dan masa yang akan datang.
Bahwa politik tentara adalah politik negara.
Politik TNI adalah politik negara.
Dan loyalitas tentara hanyalah loyalitas.
Untuk kepentingan bangsa dan negara.
Politik dan loyalitas kepada bangsa dan negara itu berarti.
Kesetiaan memperjuangkan kepentingan rakyat.
Kesetiaan menjaga keutuhan wilayah.
Dan Persatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kepada pemerintah yang sah.
TNI adalah milik nasional.
Yang berada di atas semua golongan.
Yang tidak terkotak-kotak.
Oleh kepentingan politik yang sempit.
Dan tidak masuk ke kancah politik praktis.
Yang selalu menjamin netralitas politik.
Di era demokrasi sekarang ini.
Yang selalu menjamin keutuhan wilayah nasional.
Dan membangun persatuan serta.
Solidaritas antar anak bangsa, antar.
Komponen bangsa. Saya
Bangga dan terkesima.
Mendengarkan sumpah.
Sekalian, untuk setia kepada
NKRI yang berdasarkan.
Tunduk kepada hukum dan memegang disiplin keprajuritan.
Taat kepada atasan dengan tidak membantah perintah atau putusan.
Menjalankan segala kewajiban dengan penuh rasa tanggung jawab kepada tentara dan NKRI.
Dan memegang segala rahasia tentara sekeras-kerasnya.
Ini adalah sumpah yang membanggakan betapa besar komitmen dan dedikasi prajurit TNI.
Untuk bangsa dan negara yang membawa kemuliaan negara, kemuliaan bangsa Indonesia.
Fondasi itulah yang harus dipegang teguh oleh institusi TNI.
Dan oleh prajurit TNI.
Pondasi itulah yang patut diteladani oleh seluruh
Rakyat Indonesia.
Pondasi itulah yang membuat kita kokoh berdiri menghadapi gelombang zaman yang sering bergolak.
Pondasi itulah yang memperkokoh Indonesia dalam menghadapi dan memenangkan persaingan global.
Para prajurit TNI yang saya cintai, hadirin yang berbahagia.
Sampai kapan pun juga.
Kita harus waspada terhadap upaya dari luar yang merongrong keutuhan wilayah Indonesia.
Kita harus waspada terhadap rongrongan dari dalam yang mengganggu Pancasila sebagai dasar negara kita.
Dan juga kita harus waspada terhadap peperangan nyata di bidang budaya dan ekonomi.
Di era perdagangan bebas dan perkembangan teknologi yang maha cepat sekarang ini.
tidak ada jalan lain bahwa kita harus bergerak ke atas perkembangan yang cepat

Harus Indonesia sentris, sebagaimana tuntutan doktrin pertahanan semesta yang dipegang teguh oleh TNI.
Harus menjaga stabilitas politik dan keamanan.
Harus menumbuhkan kepercayaan masyarakat internasional terhadap negara kita, Indonesia.
Dalam dunia yang semakin transparan sekarang ini,
Tidak ada lagi yang bisa kita tutup-tutupi.
Kejadian sekecil apa pun di sudut negeri ini akan terberitakan sampai mancanegara.
Tidak ada pilihan lain, kecuali kita harus memberikan pesan bahwa Indonesia adalah negara yang stabil.
Sinergi antara TNI dengan institusi lain dalam pemerintahan.
Dan dengan seluruh komponen anak bangsa adalah mutlak.
Adalah wajib untuk dijaga dan ditingkatkan.
Para prajurit TNI yang saya banggakan.
Hadirin yang berbahagia.
Saya teringat pada naskah ikrar yang kita bacakan.
Di setiap upacara Hari Kesaktian Pancasila di Lubang Buaya tanggal 1 Oktober.
Bahwa sejak kemerdekaan NKRI diproklamirkan.
Telah banyak rongrongan baik dari dalam maupun dari luar negeri.
bahwa rongrongan tersebut tidak hanya bergantung kepada keindahan negara

tetapi juga mengambil nilai yang lebih luas bagi negara

Kita membulatkan tekad untuk mempertahankan dan mengamalkan Pancasila.
Sebagai sumber kekuatan untuk menggalang kebersamaan dalam memperjuangkan dan menegakkan kebenaran serta keadilan.
Demi keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sekali lagi, kita tidak boleh lengah.
Kita harus bersatu, TNI dengan institusi lain, dalam pemerintahan dan dengan seluruh komponen bangsa.
Harus bersinergi dan solid, harus bersatu padu dan bahu-membahu.
Terima kasih sekali lagi atas komitmen dan dedikasi saudara-saudara menjadi patriot sejati.
Yang menjaga NKRI.
Dan menjunjung tinggi Ibu Pertiwi.
Dirgahayu Tentara Nasional Indonesia, Dirgahayu Bhayangkari Negara, bersama rakyat TNI kuat.